Pasar Benhil atau Bendungan Hilir di Jakarta Pusat menjadi salah satu tempat favorit warga untuk mencari takjil berbuka puasa di Jakarta.
Lokasinya yang mudah dijangkau menjadikan tempat ini tempat favorit warga untuk berburu takjil.
Dan kita akan pantau bagaimana situasi pasar takjil di Benhil.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di sana.
Nah, Diego, selamat sore. Apa saja Diego yang membuat kita wajib untuk mencari menu takjil ke Pasar Benhil di bulan puasa ini?
Ya, selamat sore Ferdi.
Memang semenjak sore hari tadi pasar takjil di kawasan
Bendungan Hilir Jakarta ini sudah sangat ramai dipenuhi oleh masyarakat yang ingin mencari makanan-makanan untuk berbuka puasa.
Terutama untuk membatalkan puasa seperti menu-menu seperti takjil, kemudian.
Namun tidak sebatas itu, ada juga menu-menu makanan berat seperti gudeg dan juga ada juga nasi rames, kemudian ada pempek.
Semua kebanyakan dari makanan ini dimasak di tempat langsung, disaksikan langsung oleh para
Pembeli yang datang memenuhi tempat ini semenjak sore hari tadi.
Memang keberadaan pasar-pasar kaget atau pasar takjil ini menjadi fenomena tersendiri dari tahun ke tahun setiap bulan Ramadan.
Di mana keberadaan pasar-pasar ini menjadi suatu hal yang semacam ritual bagi para pengunjung yang ada di sekitar sini untuk mencari takjil kala ingin berbuka puasa, Ferdi.
Kawasan Pasar Takjil Benhil ini sudah buka semenjak pukul 11 hingga nanti pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Mereka akan berdagang sekitar 50 pedagang di kawasan ini.
Dan banyak sekali masyarakat yang datang, kebanyakan karena lokasi dari pasar takjil ini yang berdekatan dengan kawasan kantor di Sudirman.
Banyak sekali karyawan-karyawan yang datang dari kantornya masing-masing untuk mencari.
Takjil dan menu berbuka puasa untuk kemudian dibawa kembali ke kantor masing-masing atau langsung dibawa kembali ke rumah.
Mereka dari kantor mampir dulu ke pasar Benhil ini untuk berburu takjil dan menu berbuka puasa.
Memang ketika kita berada di tempat ini semenjak sore hari, aroma makanan yang begitu kuat bisa menggoyang iman Anda, Ferdi.
Karena berbagai macam aroma masakan bisa terasa di sini.
Karena semua dimasak ketika.
Para pembeli baru datang di pasar takjil ini, Ferdi.
Diego, kalau saya perhatikan di belakang Anda cukup banyak jenis masakan atau makanan.
Ada cendol sebenarnya di belakang.
Mungkin Anda bisa lebih spesifik untuk melihat di belakang Anda apa saja kira-kira menu yang disajikan di sana?
Ya, di belakang saya saat ini ada banyak sekali kebanyakan masakan-masakan tradisional, Ferdi.
Seperti cendol, kemudian juga ada kolak.
Yang merupakan dapat dikatakan salah satu makanan tradisional untuk berbuka puasa.
Di mana ketika sudah seharian kita berpuasa, tenggorokan sudah mulai kering di sini.
Banyak menu-menu seperti es cendol dan juga es campur, kemudian juga kolak.
Yang dapat dibeli untuk sebagai makanan untuk berbuka puasa.
Selain itu juga banyak kue-kue basah dan juga kue-kue kering yang ditawarkan oleh 50 pedagang.
Kurang lebih yang ada di sini.
Yang sudah banyak sebenarnya dari sore hari tadi dipenuhi oleh para pembeli.
Namun hingga sekarang masih banyak pembeli yang datang untuk membeli kue-kue basah.
Kemudian juga kerupuk kerupuk sebagai menu untuk berbuka puasa.
Yang sebentar lagi akan tiba di Jakarta, Ferdi.
Baik, terima kasih Diego Basro langsung dari kawasan Benhil, Jakarta Pusat.